Sementara itu, sejumlah anak di sekitar Jalan Tol Halim memanfaatkan kosongnya jalan tol yang ditutup karena demonstrasi di gedung DPR dengan bermain bola.
Sesekali sebagian warga juga memanfaatkan waktu dengan bersuah foto di tol.
Aksi demonstrasi besar di depan gedung DPR dilakukan mahasiswa dan STM pada Rabu kemarin.
Berkumpulnya ribuan orang membuat lalu lintas terganggu dan tol dalam kota terpaksa ditutup sementara.
Di saat ada demonstrasi, anak-anak dan remaja warga Cawang ini justru memanfaatkan kosongnya jalan tol dalam kota Cawang Semanggi yang sedang ditutup untuk bermain bola.
Mereka asik bermain bola plastik dengan menggunakan sendal sebagai pengganti tiang gawang.
Saat ada sejumlah mobil polisi melintas, mereka harus menepi sejenak.
Kemudian permainan pun.
Kembali dilanjutkan saat jalan sudah kembali kosong.
Mereka pun melakukan sesi foto bersama di tengah jalan tol setelah lelah dan selesai bermain.
Ya, mumpung ada kesempatan aja, Bang.
Ini jarang-jarang buat main di sini atau seperti apa?
Jarang-jarang aja, Bang.
Udah hari keberapa ini main bola di jalan tol?
Hari kedua, Bang.
Ini dari mana?
Dari Cawang, Bang, kampung seberang. Oh, kampung seberang.
Kosongnya.
Juga membuat sebagian warga memanfaatkan waktu bersuah foto.
Saya lagi lewat.
Sekarang gitu juga.
Aduh, mantap juga nih. Ini.
ini apa tau gak sih bang ini kenapa bang
Kalau kemarin sih ada demo ya.
Demo lagi kali, Bang, ya? Iya, Bang.
nggak ada anak anak pada mingguan di sini bang
Ya mungkin mereka nggak punya lapangan atau gimana.
Penutupan tol dalam kota merupakan imbas dari ditutupnya Tol Halim sejak Rabu pagi.
Ini karena sejumlah elemen.
Masyarakat menolak keras beberapa rancangan undang-undang yang menuai polemik.